Aliansi Jurnalis Independen dan sejumlah elemen masyarakat.
Mengecam keputusan Presiden Joko Widodo yang memberikan remisi kepada terpidana.
Kasus pembunuhan jurnalis Radar Bali Gede Bagus Narendra Prabangsa.
Aji menganggap keputusan itu melukai insan pers dan menjadi image buruk.
Bagi kebebasan pers di tanah air.
Kampanye publik menuntut.
Langkah Presiden Joko Widodo menandatangani remisi kepada 115 narapidana.
Termasuk dalang pembunuhan wartawan Radar Bali menuai polemik.
Di berbagai daerah seperti Denpasar, Jakarta, dan Surabaya.
Aliansi Jurnalis Independen serta sejumlah elemen masyarakat.
Menggelar aksi demonstrasi menolak pemberian remisi oleh Presiden Jokowi.
Terhadap Inyoman Susrama, terpidana kasus pembunuhan jurnalis Radar Bali.
Narendra Prabangsa di Bali pada 2009 silam.
Pemberian remisi ini dinilai tidak sejalan dengan semangat kebebasan pers.
Terlebih, kasus pembunuhan Prabangsa menjadi satu-satunya kasus pembunuhan wartawan.
Yang diselesaikan sampai tuntas oleh kepolisian. Kita kan punya banyak kasus wartawan terbunuh ya, yang
Bagian besar itu pelakunya, pelaku utamanya tidak ada. Misalnya dalam kasus Udin, itu kan Iwi itu kan bukan pelakunya karena akhirnya dibebaskan.
Terus malah sebagian besar kasus yang lain, kasus Timor Leste, kasus Elsa.
Itu kan nggak ada orang yang diadili.
Dan jadi ini kasus yang agak khusus dan menjadi concern kita karena.
Ya, ini jadi preseden yang bagus lah bahwa ada orang yang melakukan pembunuhan terhadap wartawan.
Diadili secara layak.
Dan dihukum secara pantas.
Istri almarhum wartawan Radar Bali Anak Agung Sagung Mas Prihatini menyatakan kekecewaannya.
Dan berharap pemberian remisi dari pemerintah dibatalkan demi rasa keadilan ia dan keluarganya.
Itu seperti membangkitkan luka lama yang sebenarnya ingin saya lupakan.
Ini membuat saya antara kaget, sedih.
Karena muncul luka lama, juga marah.
Kok jadinya seperti ini?
Sementara itu, Kementerian Hukum dan HAM menyatakan pemberian remisi bagi otak pembunuhan wartawan di Bali.
Sudah melalui mekanisme yang berlaku.
Pemberian remisi atau pengurangan masa hukuman juga merupakan salah satu alat.
Untuk mengurangi sesaknya lapas di tanah air.
Bahwa itu kejahatan yang dilakukannya, iya.
Tetapi kan manusia ini ada perubahan.
Remisi adalah merupakan mekanisme pembinaan kita.
Kalau seseorang di lapas tidak diberi remisi misalnya.
Tidak ada reward, mereka tidak ada gunanya berbuat baik.
Mereka dapat melakukan hal-hal yang tidak baik di sana, melawan, merusak dan lain-lain.
Jadi mekanisme remisi adalah satu alat penting.
Di lembaga pemasyarakatan.
Sebelumnya pada Desember lalu, Presiden Joko Widodo menandatangani Kepres nomor 29 tahun 2018.
Tentang pemberian remisi berupa perubahan dari pidana penjara seumur hidup menjadi pidana penjara sementara.
Remisi terhadap 115 napi termasuk terpidana kasus pembunuhan wartawan Radar Bali.
Menimbulkan gelombang protes di sejumlah daerah di tanah air.
Bagaimana jejak kasus pembunuhan?
Dan juga peradilannya.
Berikut rangkumannya.

Pemberian remisi terhadap pembunuh jurnalis di Bali menuai protes dan polemik.
Pemerintah berdalih sudah sesuai aturan.
Sementara Aliansi Jurnalis menilai pemberian remisi dari hukuman seumur hidup menjadi 20 tahun penjara.
Tidak mempertimbangkan asas keadilan bagi keluarga korban maupun bisa terhadap profesi jurnalis.
Dan untuk membahas lebih lanjut, saya sudah ditemani oleh tamu pada malam hari ini, ada Ade Kusmanto, Kabag Humas Ditjenpas. Selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kemudian yang ada di tengah adalah Mas Abdul Manan, Ketua Umum Aliansi Jurnalis Independen.
Selamat malam, Mas Abdul.
Kemudian di seberang saya ini ada Kang Asep Iwan Iriawan, ahli hukum pidana.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini, Kang Asep.
Kita langsung ke Mas Ade nih, Mas Ade.
Kang Ade, kalau kita melihat ini polemiknya sebenarnya remisi mungkin boleh jadi adalah hal yang lumrah dilakukan oleh pemerintah.
Terkait dengan pemberian reward terhadap terpidana.
Tapi yang menjadi polemik adalah ketika melukai perasaan dari keluarga ataupun menjadi suatu presiden buruk.
Terhadap salah satu contohnya kasus pembunuhan di Bali.
Seorang jurnalis yang menjadi korban di sana.
Pertama-tama kami ya atas nama keluarga besar ya dari institusi menyampaikan turut ya prihatin ya.
Kemudian juga menghormati rasa duka keluarga yang mendalam atas hilangnya keluarga yang dicintai.
Tapi kembali kepada.
Remisi yang telah dikeluarkan.
Itu sesuai dengan regulasi yang ada.
itu kepres satu ratus tujuh puluh empat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Di mana seorang terpidana yang dipidana penjara seumur hidup.
Kemudian paling sedikit telah menjalani masa pidananya 5 tahun dan berturut-turut berkelakuan baik.
Maka dapat diubah.
Dapat diubah untuk menjadi pidana sementara.
Lama adalah 15 tahun.
Nah, itu regulasinya.
Dan itu diatur dalam Kepres.
Kang Ade, yang mungkin saya pribadi penasaran dan masyarakat penonton CNN Indonesia hari ini adalah.
Sebenarnya proses remisi itu seperti apa secara teknisnya?
Kemudian poin-poin penilaian selain tadi berkelakuan baik selama di penjara.
Adakah variable-variable lain yang begitu transparan sehingga masyarakat bisa tahu?
Sosok ini memang layak mendapatkan remisi?
Untuk Inyoman sendiri ini ya.
Sudah menjalani pidana 9 tahun lebih.
Jadi proses kehati-hatian dari kami sudah ada.
Diusulkan oleh terpidana sendiri.
Kepada Kepala Rutan Bangli.
Kemudian dikaji dalam satu sidang tim pengamat pemasyarakatan di Rutan Bangli.
Kemudian di situ ada proses penelitian kemasyarakatan dari kantor Balai Pemasyarakatan.
Setelah disetujui dengan berbagai aspek.
Kemudian hukumnya semuanya.
Ke kantor wilayah Kementerian Hukum Bali.
Di situ juga ada tim pengamat pemasyarakatan.
Kemudian disidangkan kembali di sana.
Setelah disetujui lagi.
Diteruskan ke tim pengamat pemasyarakatan pusat.
Untuk disidangkan di Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Nah, setelah itu kemudian diusulkan kembali, diteruskan ke Kementerian Hukum HAM.
Nah, dari situ Bapak Menteri meneruskan ke Bapak Presiden.
Dan prinsip kehati-hatian kami itu cukup.
Karena 9 tahun itu bukan hal yang sedikit.
Di Kepresnya jelas bahwa 5 tahun.
Paling sedikit 5 tahun.
Apabila terpidana yang dipidana dengan pidana seumur hidup.
Dapat diubah diusulkan.
Apabila berkelakuan baik.
Nah, apabila ini tidak dilaksanakan,
Menyalahi regulasi yang sudah ada.
Bagaimana dengan tanggapan Anda terkait tadi?
Memang pemerintah selalu mengatakan bahwasanya sudah sesuai dengan prosedur.
Reward and punishment sudah dijalankan.
Reviewnya juga sudah jelas.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap kasus ini?
Terutama yang terkait dengan jurnalis di Bali sendiri.
Ya, menurut saya.
Pendekatan yang dipakai oleh pemerintah itu kan selalu.
Yuridis dan prosedural.
Yang membuat hampir semua kasus itu.
Dinilai secara sama dan pukul rata.
Dan menurut saya ya.
Pendekatan prosedural seperti itu.
Sebenarnya yang sering kali mengabaikan rasa keadilan.
Karena tidak ada perbedaan misalnya.
Apakah satu kasus ini sama derajatnya dengan kasus yang lain?
Dan apakah dampak dari kejahatan yang dilakukan itu.
Misalnya punya efek merusak yang sama.
misalnya dalam kasus ini
Misalnya dalam kasus Prabangsa ini.
Pembunuhan terhadap wartawan Radar Bali ini.
Kami menilai bahwa.
Ini kejahatan yang menurut saya serius.
Karena pertama dia secara terencana melakukan pembunuhan itu.
Dan dengan cara yang sangat kejam menurut saya.
Karena bukan hanya dipukuli tapi dibuang ke laut.
Dan yang kami dengar dalam keadaan itu.
Itu kan sangat kejam gitu.
Begitu dia dihukum apa?
Kami menganggap bahwa.
Dan saya kira keluarga korban juga punya pandangan sama.
Dengan tindakan yang sangat kejam seperti itu.
Sudah seharusnya dia dihukum.
Dengan yang setimpal.
Ya, walaupun tentu saja kita tidak setuju.
Kalau dia membunuh orang terus dia nyawanya juga dicabut.
Setidaknya dia dihukum.
Dan saya kira dengan putusan pengadilan.
Memberikan keputusan hukuman seumur hidup.
Itu hukuman yang sudah pas.
Bahkan kalau misalnya.
Bisa dihukum 100 tahun, 200 tahun, menurut saya.
Itu hukuman yang pantas.
Karena dia itu kejahatan yang tidak bisa diperbaiki.
Karena orang yang mati tidak bisa kembali.
Dan bagi kami di komunitas wartawan,
Ini juga menjadi presiden yang buruk.
Orang yang melakukan pembunuhan.
Dan kasus pembunuhan ini kan agak jarang ya.
Kita sejak tahun 96 itu tercatat hanya ada 10 kasus pembunuhan dan.
Hampir semua pelakunya tidak ada yang diproses ke pengadilan.
Dan ini contoh yang jarang.
Ada pelaku pembunuhan yang dihukum.
Yang jangan lupa bahwa dia.
Dia sudah mendapat keringanan loh.
Dengan hukuman seumur hidup itu.
Karena jaksa menuntutnya hukuman mati.
Jadi di tengah situasi seperti itu.
Terus presiden mengeluarkan.
Artinya mengurangi hukuman kepada pelaku pembunuhan itu.
Ya tentu saja.
Sudah pasti itu.
Inilah sangat melukai.
Mas Abdul, kalau kita bicara mengenai keadilan.
Pemerintah sendiri juga memberikan keadilan.
Terhadap para terpidana.
Untuk mendapatkan reward remisi seperti itu.
Tadi salah satu pertimbangannya.
Bagaimana nanti ke depannya mereka tetap menjadi seorang individu yang lebih baik.
Anda bagaimana menyikapi hal ini?
Ya, adil bagi pelaku.
Tapi tidak adil bagi keluarga.
Dan komunitas wartawan di Indonesia.
Karena sudah pasti.
Yang bisa dimiliki oleh keluarga itu adalah.
Karena nggak mungkin dia menginginkan suaminya kembali lagi.
Atau hidup lagi.
Jadi suami pelakunya dihukum.
Dan kita di komunitas wartawan.
Kalau ada orang yang melakukan kejahatan yang sangat serius.
Terhadap profesi kita.
Kewajiban kita adalah memastikan bahwa.
Dia dihukum secara pantas.
Supaya ada efek jera yang bisa ditimbulkan kepada.
Di masa depan.
Karena kalau misalnya.
Pelaku pembunuhan terhadap wartawan.
Itu akan membuat orang tidak terlalu berpikir seribu kali.
Untuk melakukan tindakan serupa.
Di masa depan.
Itu kan berbahayanya dari impunitas itu kan.
Tidak akan takut lagi.
Melakukan kejahatan serupa.
Karena dia yakin bahwa dia tidak akan dihukum secara pantas.
Atau tidak dihukum secara berat.
Dan itu kan presiden buruk.
Dan itu yang harus dicegah.
Saya coba ke Kang Asep. Kang Asep.
Kalau dikatakan tadi oleh Mas Abdul.
Adalah seolah olah pemerintah.
Tidak melihat bagaimana kasus.
Kemudian latar belakang kasus itu.
Sehingga semua diberikan remisi.
Seolah-olah kadang-kadang tadi seperti Mas Abdul katakan.
Tidak mengindahkan perasaan keluarga.
Maupun profesi jurnalisme yang terancam.
Akibat tindakan ini.
Tapi kita jeda terlebih dahulu, Kang Asep.
saya indonesia prime news
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan tadi Kang Asep sebelum jeda.
Saya ingin bertanya kepada Anda.
Pemerintah kalau tadi dikatakan oleh Mas Abdul.
Seolah-olah hantam kromo aja.
Semua sama nih ya dalam penanganan kasus.
Tidak melihat backgroundnya.
Tidak melihat dan tidak mengindahkan.
Hal-hal yang sifatnya sensitif.
Seperti perasaan keluarga korban.
Bagaimana hukum melihat hal ini?
Jadi hukum atau hukuman.
Atau perampasan kemerdekaan asas hukumnya.
Diatur dalam undang-undang. Itu lebih bagus lagi diatur.
Dalam konstitusi. Nah, konstitusi kita bagus.
Hanya mengatur tentang gerasi dan rehabilitasi.
Itu juga harus persetujuan Mahkamah Agung.
Ada juga sekarang amnesti dan abolisi.
Nah, itu terminologi itu.
Karena kemarin kan simpang siur udah gerasi segala macam.
Nah, persoalan sekarang kan remisi kan yang dipersoalan.
Kalau kita menggunakan terminologi remisi.
Itu pengurangan hukuman.
Itu adanya di undang-undang pemasyarakatan.
Dan itu hak seluruh dunia pun mengatur.
Karena namanya remisi itu pengurangan seluruh narapidana.
Diatur oleh konstitusi, harusnya di konstitusi sebenarnya.
Tapi kita ada aja di undang undang pemasarakatan.
Nah, turunannya itu dijelaskan.
Di pasal 14 ya, Pak Ade ya.
Harus diatur dengan peraturan pemerintah.
Karena biar cepat mungkin peraturan pemerintah.
Nah, sebenarnya sih.
Nah, ini harusnya di undang-undang.
Tapi kan materinya karena hukumnya masih berlaku.
Adanya undang pemasyarakatan.
Kita punya peraturan pemerintah, peraturan menteri, kepres.
Nah, lahirlah yang kita damaikan sekarang.
Sekarang adanya bagaimana tentang remisi.
nah pengurangan hukuman
Pengurangan hukuman itu ternyata kalau hukum positifnya.
Memang ada tata rinciannya di peraturan menteri.
Nah, di peraturan menteri, peraturan pemerintah.
Itu ada rinciannya.
Nah, yang jadi persoalan sekarang.
Itu emang hak siapa pun mendapatkan remisi.
Nah, sekarang pernah kita muncul di tahun 99 ya Pak ya.
Ada perubahan ya seumur hidup.
Menjadi 20 tahun.
Dan itu masih berlaku gitu.
Aturan itu adanya memang setidaknya di undang-undang. Ya, tapi perintah undang-undang pemasyarakatan di peraturan pemerintah.
Tapi faktanya sekarang ada di keputusan presiden.
Nah, itu jadi masalah memang.
Nah, memang betul.
Apa yang dikatakan itu akan menimbulkan persoalan.
Maka sejak awal asasnya.
Pengurangan hukuman, kemudian peringanan hukuman, pengampunan hukuman.
Sebenarnya ada di konstitusi.
Setidaknya di undang-undang.
Makanya kan di peraturan, malah di peraturan menteri.
Remisi itu untuk koruptor.
Untuk narkotika, teroris, kejahatan terhadap keamanan negara.
Tindak pidana umum tadi.
Kejahatan pembunuhan, malah pembunuhan berencana.
Tidak masuk di situ.
Karena dianggap tindak pidana biasa.
Jadi ini menunjukkan persoalan.
Jadi wajar ketika korban.
Ya akan melakukan bahwa tidak adil dong.
Ini pembunuhan malah berencana kan.
Kemudian ini aturannya.
Nah, maka saya bilang persoalannya tadi sejak awal.
Coba kalau semua tentang remisi itu diaturnya di konstitusi.
Apa minimal di undang-undang.
Yakin pihak pemerintah.
Ya itu perintah undang-undang.
Kalau sekarang kan tahun politik.
Jadi gorengan politik, gorengan semua pihak-pihak kan.
Kalau di situ ketika partai politik merumuskan bagaimana.
Tata cara remisi adanya di undang-undang materinya.
Saya pikir pihak pemasarakatan.
Nah itu saya melaksanakan undang-undang kan.
Nah, itu produk politik.
Kalau sekarang kan pasti mengatakan.
Nah, itu kan di kepres katanya. Udah.
Tahapan-tahapan lembaga pemasyarakatan.
Pasti bagaimanapun orang LP akan dituduh macam-macam kan.
Nah, sekarang saya bicara solusi lah.
Pikir ini kan kejadian ini tidak sekali.
Ini udah berkali-kali.
Malah dulu pernah ada.
Yang kasus Corby malah yang paling menang perhatian itu.
Hukumannya berat loh.
Tapi mendapat sebelum pemerintahan sekarang kan.
Itu juga langsung di keringanan.
Sehingga dia bisa keluar.
Dan banyaklah kejadian, nggak usah buka kasus-kasus, tapi.
Usah dibuka. Saya pikir permasalahan sekarang harus didudukan pada persoalan.
Daripada ini muncul kemudian kemudian hari.
Saya pikir mumpung undang-undang pemasarakatan.
Lagi digodok di DPR.
Tata cara mekanisme.
Perubahan remisi ya, sekali lagi remisi.
Dalam arti tadi yang seumur hidup menjadi 20 tahun.
Kemudian yang 20 tahun mendapat pengurangan-pengurangan.
Saya kirim syaratnya sekali lagi.
Lebih baik diatur di undang undang.
Sedangkan mekanisme bagaimana caranya.
Bisa diaturan di peraturan pemerintah.
Berarti ketika belum ada undang-undang.
Lembaga pemasyarakatan bisa melakukan penilaian.
Kemudian variable variable yang sifatnya masih sangat absurd.
Ya makanya secara normatif.
lembaga pemasarakatan nggak ada peraturan menterinya
nah sekarang ini
Pemasarakatan ada peraturan menterinya.
Nah, selama peraturan menteri belum dicabut.
Ya itu aturannya.
Jadi selalu orang pemasarakatan atau Kumham akan mengatakan.
Tapi bagi para korban, para pelaku.
Loh, itu tidak adil dong.
Padahal tadi sejak awal kan.
Coba kalau diatur di peraturan pemerintah atau di undang-undang.
Apa pun yang terjadi tidak akan menimbulkan perdebatan.
Remisi itu di bawah narapidana berhak mendapat remisi.
Diatur dalam undang-undang pemasyarakatan.
Pasal 14. Nomor 12 tahun 95.
Tapi untuk
Tentang perubahan remisi.
Perubahan dari pidana seumur hidup menjadi pidana sementara.
itu diatur dalam pres satu ratus tujuh puluh empat tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Di situ disebutkan.
Yang tadi saya sampaikan bahwa.
Dapat diubah apabila narapidana yang
Sudah paling sedikit 5 tahun.
Itu dapat diubah menjadi pidana sementara.
Paling sedikit 15 tahun.
Tapi memang ini Pak Ade.
Makanya kan kalau dapat.
Sebenarnya kan harusnya sensitivitas.
Yang berhak mengeluarkan tadi kan. Memang.
Daripada semua intinya daripada seorang narapidana.
Kalau tidak dilaksanakan malah.
Jadi masalah kan?
Jadi masalah. Nah, dia memang dilema pemerintah saat ini. Nah,
Meskipun ada unsur sisi kemanusiaan.
Malah Bisa diprotes.
Iya. Mereka tidak hadir.
Bangsa sendiri sudah pernah dua kali.
Meminta gerasi atau remisi ditolak ya?
Apa pertimbangan ketika ditolak?
Akhirnya juga diterima. Nah ini kan maka saya tadi persoalan kan.
Kalau gerasi kan kewenangan presiden.
Dengan segala prosedurnya ke atas. Kan pasti.
Sekarang kenapa remisinya dikurangi?
Walaupun tadi kembali hak.
Kan persoalannya sekarang gini, ini kan persoalan sekali lagi.
Karena tadi perintahnya harusnya peraturan pemerintah.
Tapi dipakai aturan adalah keputusan menteri kan.
Walaupun turun dari peraturan menteri ya, kepres.
Bayangin keputusan presiden loh.
Nah, sekarang lagi.
Pasti orang akan mengait ngaitkan.
Apalagi di tahun politik.
Dan bahkan ini keputusan ini.
Sudah dilakukan pada pemerintahan sebelumnya.
Presiden-presiden sebelum sudah. 99.
Berarti kan udah 20 tahun. Iya. Udah 20 tahun.
Tidak hanya jurnalis, saya pikir siapa pun ketika.
Kalau mau dikelompokkan tadi.
Sayangnya tidak masuk kategori kejahatan serius.
Mas Abdul mungkin mau menanggapi sedikit?
Saya kira itu yang harus dipertimbangkan dalam.
Ini kan memberi remisi.
Itu kan policy. Ya, kebijakan.
Kebijakan yang dimiliki oleh pemerintah.
Yang pasti dilandasi oleh.
Sikap dasar pemerintah.
Dalam melihat sebuah masalah itu seperti apa.
Kalau untuk kejahatan yang misalnya melibatkan.
Saya kira pertimbangan kemanusiaan itu.
Karena ada orang yang terdampak langsung misalnya.
Berbeda misalnya dengan.
Kalau dia mendapatkan remisi.
Masih polisinya adalah.
Bisa lebih longgar.
Dia merusak dirinya sendiri.
Dan kerugian terhadap orang lain lebih sedikit.
Sementara kalau misalnya dalam kasus korupsi.
Itu tergolong yang seharusnya.
Tidak boleh mendapatkan banyak remisi.
Karena dia merugikan banyak orang.
Itu di peraturan pemerintah maupun.
Itu rinci lah untuk narkoba, teroris ya.
Dia harus membuka jadi JC ya.
Yang teroris harus setia kepada NKRI yang lagi ramai sekarang.
Nah, cuman yang tadi yang pembunuhan ini.
Jadi berlakuan baik telah menjalani hukuman 9 bulan ya minimal. Berkelakuan baik itu seperti apa mungkin? Nah, kalau lembaga pemasyarakatan itu relatif. Baik itu yang pertama adalah.
Taat dan patuh.
Selama menjalani pidana.
Itu dalam bentuk poin.
Ada menilai, ada sipir.
Tidak pernah melanggar tata tertib.
Yang diberlakukan di situ.
Tidak masuk dalam catatan register F.
Ada poin dari terendah sampai tertinggi.
Range seperti apa?
Assessment gitu kan. Kemudian ada petugas.
Dari Bapas itu.
Pembimbing kemasyarakatan saat akan diusulkan ini tuh.
Meneliti dari segi background sosialnya.
Latar belakang kasusnya.
Kemudian keluarganya, semuanya.
Berupa laporan penelitian kemasyarakatan.
Itulah yang dilampirkan.
Apakah ada kemungkinan terjadinya distorsi dalam penilaian?
Maaf dalam tanda kutip.
Ada lobby-lobby, ada seperti apa? Bagaimana itu Anda menyikapinya? Ini tahapnya panjang.
Dari mulai LP, Kanwil, sama Dirjen ya?
Kalau dari LP-nya sendiri.
Mungkin sudah dilobi untuk memberikan penilaian. Ada dari pihak.
Pihak kantor wilayah.
Ada pihak dari Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Kemudian ada dari kementerian.
Tim ahli kementerian.
Kemudian diusulkan lagi ke presiden.
Di presiden kan ada tim ahli juga.
Saya yakin ini pasti penuh dengan kehati-hatian dan.
Penuh dengan pembahasan.
Mungkin variabelnya seperti apa?
Hanya satu ini saja kan.
Di Kepres ini ada 115 orang yang dikeluarkan.
Semuanya adalah pidana umum.
Kalau boleh dikatakan Kebetulan.
Salah satu korbannya adalah.
Memastikan bahwa prosesnya dilakukan dengan cukup fair.
Misalnya. Dengan akurat ya.
Kan publik tidak tahu kan.
Yang tahu kan hanya pemerintah.
Bagaimana meyakinkan publik bahwa ini dilakukan.
Dengan pertimbangan yang objektif.
Bukan karena ada faktor non objektif.
Ya. Ya, yang Corby aja jebol kan. Yang paling menonjol juga misalkan.
Yang menarik perhatian kan Corby jebol juga dulu.
Nah, sekarang juga ini yang sebenarnya dulu kan.
Rame juga menarik di Bali itu.
Jebol juga kan.
Artinya kan sekarang yang diusulkan oleh.
Masyarakat itu kan banyak ya.
Tadi kan ratusan gitu.
Rincian satu persatu yang ditanyakan oleh beliau.
Batasannya itu mungkin sejauh mana.
Nah, ketika mungkin nih gelondongan masuk.
Nah, di situlah mungkin walaupun keputusan presiden.
Tanda tangan aja.
Ternyata di situ ada satu yang tadi dalam tanda petik ya.
Sangat sensitif kejahatannya.
Dan itu menimbulkan dampak yang luar biasa.
Adakah memang insight seperti itu?
Pak Ade, mungkin yang kita khawatirkan takut dicurigai lah orang pemasyarakatan. Untuk memberikan penilaian.
Ya, semuanya dengan regulasi.
Yang tadi saya sampaikan bahwa.
Di rutan itu ada tim pengamat.
Tim pengamat pemasyarakatan.
Dan itu tidak main-main.
Ditambah lagi penelitian kemasyarakatan.
Tingkat wilayah, pusat.
Saya yakin di sini tidak ada permainan.
Buktinya ada 115 orang dikeluarkan.
Di Kepres ini.
Penuh kehati-hatian, penuh perhitungan.
Nah, itu problemnya.
Non diskriminatif itu.
Karena tidak melihat kasus per kasus yang mungkin.
Masing-masing punya dampak yang berbeda.
Tapi kalau saya melihat dengan
Dengan ada kebijakan seperti ini.
Kita jadi tahu seperti apa.
Dan kemerdekaan pers.
Karena kalau kita misalnya.
Sikap pemerintah cukup jelas misalnya.
Punya sikap yang mendukung.
Salah satu cara yang bisa ditunjukkan adalah.
Membuat undang-undang yang mendukung kemerdekaan pers.
Atau membuat kebijakan.
Lebih teknis yang kira-kira.
Sejalan dengan kemerdekaan pers.
Dan memberikan remisi kepada pembunuh wartawan.
Saya kira jauh dari semangat itu.
Jadi Anda melihat ini sebuah preseden buruk.
Terhadap profesi jurnalisme. Bagaimana Anda?
Ini cara pandang saja.
Sejak seseorang diputus, diponis.
Begitu masuk ke lapas.
Walaupun melanggar itu mereka.
Negara tidak berhak membuat seorang terpidana, narapidana.
Menjadi lebih jahat.
Pidana adalah hilang kemerdekaan. Tidak boleh.
Tidak ada boleh lagi turunan-turunan.
Kesakitan di lain itu gitu.
Jadi kami ya membimbing.
Ya, kemudian membina.
Memang sisi pandangnya.
Berbeda, tidak ada kaitannya dengan undang-undang pers.
Jadi kami fokus kepada.
Membina, mengajak mereka.
Agar mengakui pertama kesalahannya.
Menyadari bahwa itu.
Perbuatan keliru, kemudian.
Juga memperbaiki diri.
Tidak mengulangi lagi.
Target kita adalah mengeluarkan mereka menjadi.
Manusia seutuhnya, menjadi manusia yang baik.
Dengan keluarga dan masyarakatnya.
Seperti manusia normal lainnya. Jadi.
kalau dari data yang kami dapatkan dari satu ratus delapan puluh
Napi rata-rata ini adalah terjerat kasus.
Pembunuhan berencana dan pemerkosaan.
Apakah memang ada pertimbangan pertimbangan mereka?
Itu udah membunuh berencana atau dia.
Mungkin kita coba meninggalkan.
Latar belakang profesi daripada korban.
Tapi kita melihat kasus ini ada pembunuhan.
Berencana, kemudian pemerkosaan pastinya juga mengakibatkan.
Keadilan itu berada di pengadilan ya.
Begitu udah divonis.
Jelas di situ. Tapi begitu masuk.
Ke dalam lapas itu dibina.
Kalau sudah baik menjalani pidananya.
Yang tadi seperti.
Saya sampaikan untuk yang kasus ini.
yang kasus ini
Sudah jelas paling sedikit.
Dan Pak Nyoman ini.
Sudah 9 tahun lebih.
Dinilai itu selama 9 tahun dari.
Bulan ke bulan, dari tahun ke tahun.
Berhubungan dengan sesama warga binaan.
Kemudian petugas dengan Tuhannya.
Semuanya. Jadi kita tidak.
Berhak untuk menjudge bahwa.
Sekali dia bersalah, salah selamanya.
Jahatlah selamanya. Sampai.
dia bisa menguruskan
Hidup. Ini yang kita tidak boleh.
Ya Kang Asep tadi sebelum Ini jadi permasalahan mungkin gini.
Bukan memang dia tetap karena dia salah harus dihukum.
Kan jadi persoalan bagi masyarakat.
Bang Ade jawabannya ditahan dulu.
Break lagi. Terima kasih ya.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami berbincang.
Mengenai polemik pemberian remisi, apakah ada unsur-unsur lain terkait dengan tidak hanya masalah
Keadilan, tapi juga faktor yang harus dibahas lebih detail. Kang Asep, tadi sebelum jeda Anda
Undang. Tapi undang-undangnya masih digodok.
Ini akan terus berulang. Ya tadi kan saya katakan kalau perampasan.
Undang-undang itu lebih lagi di konstitusi. Cuma saya kan kata remisi itu muncul.
Cuman atur.
Kebijakan kan. Kalau kebijakan pasti.
Di PP, Permen, ya.
PP, Permen, itu Kepres.
Jadi pasti tergantung, apalagi kalau
Berbeda misalnya pasti lagi.
Tahun politik sekarang. Pasti orang memandangnya.
Kepentingan lain-lain, apalagi misalkan.
Entah korbannya, entah pelakunya ada.
Kaitan pasti akan di apa pun.
Akan rame. Tapi kalau sekarang dari awal kembali.
Dimuat dalam materi undang undang.
Ya sekarang materi sudah ada lah.
Di PP tinggal naikin itu kan.
Peraturan perundang undangan materi muatan ini seharusnya.
Ada di undang-undang. Ketika dinaikkan undang-undang.
Syaratnya jelas. Nah, kalau mekanisme.
Mungkin peraturan pemerintah. Syaratnya jelas.
Siapa yang dapat berubah dari mati ke seumur hidup?
Ya di KUHP nya diatur bagai mati.
Jadi seumur hidup ya perubahan.
Hukuman bersyarat itu kan. Nah, sekarang kan jadi.
Masalah hukuman seumur hidup menjadi
Tahun. Pidana sementara.
orang pasti akan berpilihan siapa yang apa apa pasti akan ribut
Di mana pun juga tidak pernah selesai ya.
Nah, sekarang kalau ini sekarang misalkan.
Ketika orang berubah seumur hidup menjadi.
20 tahun.
Syaratnya jelas ya di undang-undang.
Nah, itu kan ketika buat undang-undang kan.
DPR, kepentingan kepentingan politik itu.
Hadir kan. Jadi ketika mereka siapa pun.
Yang menggoreng, sekali siapa profesi apa pun dirubah.
Tunjukkan. Pasti orang LP.
Ya kami melaksanakan undang-undang kan. Nah, tapi.
Kalau misalkan peraturan menteri, nah kebetulan.
Menterinya misalkan dari partai A, nanti.
Yang korbannya partai B dan C itu apa sih?
Akan ribut. Tapi kalau di undang-undang.
Nah, Anda telah tercatup sekarang materi muatannya.
Di undang-undang syarat merubah seumur hidup.
Jadi 20 tahun, 20 tahun dikurangi itu.
Adanya di undang-undang. Ini kesepakatan.
Bersama. LP kan hanya melaksanakan undang-undang kan.
Nah, berarti dengan tanda kutip.
Ketika ada dorongan protes.
Terhadap remisi ini dengan tidak ada undang-undang.
tidak akan mungkin bisa dianggung nah makanya sekarang karena aturannya
sekarang itu yang ada aturan aturan tersebut yang ada selama
Berlaku itu berlaku, cuma akan tetap akan menimbulkan.
Perbedaan terus karena pihak korban pun.
Ya akan bertanya. Tidak itulah.
Dulu juga ini kan kejadian tidak hanya sekali loh.
Ya, terlepas dari profesi jurnalis, profesi lain juga.
Ada kan dulu juga. Ini kan sering berulang.
Berulang-berulang. Nah, ini juga.
Dia juga LP juga melaksanakan.
Ketentuan dari bawah ke atas ini aturannya.
Diasuhkan ke atas. Sederhana gini.
Kan LP mengajukan ke presiden.
Kan ujung katanya keputusan presiden kan.
Persoalannya sekarang di lingkungan.
Presiden ini orang-orang hukumnya ngerti nggak?
Nah, hukum tadi kan tidak bicara kepastian.
Oke, ada aturan bisa dikurangin.
Tapi kan hukum tidak bicara kepastian, bicara.
Keadilan, bicara kemanfaatan.
Nah, jadi kita yang mengatakan, oh dilihat.
Oke, haknya dia. Sekali lagi mohon dengan segala hormat.
Oke lah mengenai sekian ratus ini.
Tapi ini kan sensitif nih.
Ini dirubah di seumur hidup seumur hidup.
misalkan atau mati dirubah seumur hidup seumur hidup dua puluh tahun
Karena ini narkotika, ini teroris, apalagi.
Pembunuhan berencana. Nah, kenapa sih?
Tunda dulu misalkan dengan lihat.
Sekarang kan Pak Jokowi suka mengatakan.
Alasan kemanusiaan. Nah, mungkin.
Tunda dulu yang ini. Nah, ini keluarkan dulu.
Tidak dalam berarti tidak menghilangkan.
Haknya siapa pun merubah seumur hidup.
Tahun. Tapi ini karena menyangkut tadi.
Ini tidak adil untuk protesnya beliau kan.
Ini tidak bermanfaat.
Masyarakat akan ribut. Udahlah.
Yang menyangkut orang ini diatur kemudian hari seperti.
Terorisme. Ketika belum ada undang-undangnya.
Lalu seperti apa kondisi saat ini akan Bisa.
Karena ini juga melaksanakan peraturan menteri.
Peraturan pemerintah itu aturannya.
Dan bagaimana mungkin?
Di level keputusan.
Presiden. Yang artinya di level.
Policy kan, bukan di level undang-undang.
Yang kita bicarakan. Makanya.
Pada akhirnya adalah tergantung.
Pada bagaimana stand.
Politik presiden dalam.
Terkait kemerdekaan pers ini.
Kalau misalnya presiden.
Sikap yang harus ditunjukkan adalah.
Tidak memberikan remisi kepada.
Jadi pemerintah harus tegas dan transparan.
Dari awal. Karena ini juga ada.
Kalau di misalnya dia mendukung aturan yang dikecualikan.
Nah, di korupsi kan dulu.
Yang dapat remisi.
Yang diputus sekian ini nggak berlaku.
Tapi yang putus sekian remisinya kena ya.
Kalau nggak salah. Ada aturannya itu ya.
28, 2006 dan PP 99.
Yang diputus dulu remisi bagi koruptor berlaku.
Tapi yang setelah ini nggak berlaku kan?
Itu juga ada pemilahan di situ.
Nah, seharusnya juga setidak tidaknya pola.
Kebijakan itu dikenakan juga.
Terhadap pembunuhan pembunuhan berencana.
Artinya ini pada akhirnya kembali ke.
Punya sense bahwa kami.
Mendukung presiden, mendukung kemerdekaan pers.
Ya, membuat kebijakan yang mendukung kemerdekaan pers.
Dan orang-orang misalnya.
Pelaku bunuh.
Bisa berlaku yang lain lah.
Misalnya ke yang lain.
Karena dia mewakili pers.
Karena saya mewakili Pep.
PSU kan mewakili masyarakat juga, publik juga.
Itu harus ditunjukkan dengan cara itu.
Tidak membuat kebijakan yang.
Merugikan kemerdekaan pers.
Jadi kalau Mas ini melihat bahwa ini lebih ketakutan dari kebebasan pers salah satunya.
Rasa keadilan pihak keluarga.
Kemudian juga kemanusiaan.
Anda melihat lebih ke sana lagi?
Ya, kita kan sebagai anak.
Goal tertingginya itu adalah bagaimana.
Mendorong adanya iklim yang.
Mendukung kemerdekaan pers.
Dan pembunuhan terhadap wartawan.
Itu adalah ancaman tertinggi.
Bagi kemerdekaan pers.
Dan kita tahu bahwa apa dampak dari.
Misalnya pembunuhan itu.
Dampak yang paling kelihatan itu adalah.
Bahwa itu akan memberikan sinyal.

Wartawan yang lain.
Jangan melakukan hal yang serupa.
Itu kan ancaman yang serius.
Ada orang membunuh wartawan.
Itu kan pasti membuat orang.
Wartawan yang lain.
Akan berpikir untuk melakukan hal yang sama.
Menjalankan kerja jurnalistiknya.
Bagaimana kita menjalankan kewajiban undang-undang pers?
Apalagi punya Kekuatan ya. Yang memberi mandat kita. Ah.
Kalau Kang Ade, bagaimana independensi dari tim di lapangan itu ya mungkin yang tadi mungkin.
mungkin yang tadi menyebutkan
mungkin memang anda katakan ini sudah sangat valid
Akurat, kemudian bisa dipercepat.
kemudian bisa dipercobaan di percobaan
Lalu bagaimana itu mengukurnya gitu?
Dalam artian mungkin dari ada.
Ya mungkin masih akan terjadi penyelewengan.
Apakah Anda optimis?
Benar-benar smooth semua, prosedur berjalan lancar.
Yang tadi saya sampaikan.
Bahwa untuk kasus ini.
Itu udah sesuai prosedur.
Dan saya yakin tidak ada.
Niat untuk menggolkan, untuk menguntungkan salah satu pihak, tapi murni kepada menjalankan dari regulasi.
Dengan tentunya melihat berbagai aspek.
Yang tadi saya sampaikan ada syarat-syarat yang harus dipenuhi.
Minimal 5 tahun dulu dijalankan. Dan ini bahkan kan 9 tahun ini.
Lebih ada selama 9 tahun itu baik tidak kan, kemudian ada penelitian kemasyarakatan, kemudian ada sidang tim pengamat pemasyarakatan menilai seperti.
Diusulkan berbagai tahap sampai terakhir ke presiden, itu waktu yang cukup panjang.
Dan saya yakin di situ tidak ada unsur subjektivitas untuk menggolkan kepentingan salah satu pihak lah.
Merugikan berbagai pihak lain.
Kalau Kang Asep, kalau kita melihat ada dorongan protes kemudian pihak Aji dan juga wartawan.
Mungkin mengultimatum dalam satu pekan ini kalau tidak ada langkah mengenai merevisi daripada remisi ini sendiri akan terus bergejolak.
Apakah remisi ini bisa dicabut?
Kalau kebijakan sekali lagi kan pasti menimbulkan ketidaksukaan.
Suka atau tidak suka pasti mungkin itu hal yang tidak bisa kita hindari.
Nah, ketika remisi sudah keputusan presiden, memang aturannya tidak pernah ada.
Kepres dicabut.
Pengetahuan Pak Ade gitu ya? Nggak ada kan? Ya kalau dia.
Kalau direvisi tidak ada.
Sepengetahuan saya selama ini ya nggak ada.
Kecuali kalau di keputusannya presiden kalimatnya ada.
Apabila kemudian terdapat kekeliruan, nah suka ada exception itu.
Kemudian dicabut kembali ya berani nggak masalah itu kan?
Tapi apabila Presiden mungkin mempertimbangkan adanya gejolak di masyarakat.
Nah, kalau saya sendiri, nah, sekarang kan khawatir kan, oke lah misalkan itu siapa pun mau menyampaikan protes.
Nah, kalau sekarang dimulai sekali presiden misalkan merubah aturan yang.
Sekali lagi itu hak dari warga binaan, wewenang presiden.
Nah, ketika presiden wewenang dituangkan dalam keputusan presiden sudah jadi, sudah final ya.
Sekarang kita dirubah.
Sepengetahuan saya untuk menyangkut bisa nggak tuh tolong dikoreksi, nggak pernah ada. Gitu.
Itu masalah nggak ada.
Paling kembali saya solusi lah.
Nah, sekarang kalau yang bersangkutan sudah dari seumur hidup 20 tahun lah katakan.
Sudah jadilah, nasi sudah jadi bubur atau apa pun.
Ya paling terlepas apa hak lagi ya.
Jangan dikasih remisi berikutnya, udah 20 tahun umur.
Umur beliau berapa sekarang?
Umurnya berapa ya?
Saya 50 60.
Sama 20 ya kayaknya udah sepuh balik dah.
Sepuh paling itu solusinya.
Sekarang jangan dikasih remisi apa pun.
Ya, tapi yang susah aturannya.
Maka orang kembali.
Karena remisi bisa udah itu nanti udah 20 tahun itu.
Lagi. Ada aturannya masalah.
Semua kembali ke regulasi.
Ke regulasi yang ada undang-undangnya.
Nah, kembali ketika undang-undang dilaksanakan.
Nah, sakwa sangka suudon akan terjadi ke pihak LP kan.
Walaupun dia mengatakan sesuai prosedur.
Dilaksanakan pasti menimbulkan ketidakadilan.
Tapi harus berani ngambil keputusan.
Terakhir mungkin Mas Abdul.
Seberapa jauh perjuangan teman-teman jurnalis untuk memperjuangkan tadi ya?
Kalau bisa menganulir.
Meskipun kalau kata dari Kang Asep maupun Kang Ade berat sekali.
Saya kira ini bukan undang-undang atau konstitusi yang tidak bisa dicabut.
Yang menurut saya pada akhirnya tergantung kalau presiden punya kepedulian.
Dan punya concern terhadap kemerdekaan pers.
Saya kira pencabutan itu.
Bukan kiamat lah buat presiden.
Dan kami di AJI melihat bahwa ini salah satu.
Mengapa kasus Prabangsa ini jadi momentum penting?
Karena kita ini sudah bisa dikatakan punya kultur impunitas yang kuat.
Organisasi internasional yang merekam kasus-kasus kekerasan.
Mencatat 10 kasus pembunuhan terhadap wartawan.
Dan hanya satu yang otaknya.
Sama persis dengan situasi internasional.
Dari 2000-an kasus pembunuhan wartawan.
Satu dari 10 yang hanya yang pelakunya diadili.
Sama persis dengan situasi di Indonesia.
Itu menurut saya situasi yang sangat mengerikan.
Karena inilah yang menurut saya mendorong orang.
Jadi tidak takut melakukan kekerasan terhadap wartawan.
Dan mungkin melakukan pembunuhan di masa mendatang.
Karena dia tidak mendapatkan contoh bahwa.
Kalau kamu melakukan kekerasan terhadap wartawan.
Kamu akan mendapatkan hukuman tertinggi.
Nah, jadi kalau misalnya kita meringankan hukuman.
Itu seperti memberi kesempatan kepada orang lain.
Untuk tidak berpikir seribu kali untuk melakukan kejahatan serupa.
Itu yang harus kita cegah.
Dan karena itulah kita melakukan campaign secara nasional.
Kemarin hari Jumat itu ada sekitar 18 kota demonstrasi.
Menuntut presiden mencabut remisi ini.
Dan kami juga di tim hukum juga mempertimbangkan.
Untuk membawa kasus ini ke ranah hukum.
Karena ini kebijakan tata usaha negara.
Jadi misalnya apakah kita ke petun atau seperti apa.
Itu sedang kami pertimbangkan.
Jadi saya kira pesan kami sangat jelas.
Kalau presiden punya mendukung kemerdekaan pers.
Ya, Presiden tahulah yang harus dilakukan.
Terima kasih atas waktunya.
kalau tadi saya bisa menangkap bahwasannya
Memang salah satu yang tadi dari Kang Asep katakan adalah.
Muara hukumnya harus jelas dulu.
Payung hukumnya materinya harus jelas.
Sehingga nanti para rekan-rekan di lembaga pemasyarakatan.
Maupun di Kemenkumham bisa menegakkan sesuai dengan kebenaran.
Dan memang kalau dikatakan remisi adalah hak dari para narapidana.
Warga binaan untuk mendapatkan reward.
Dari apa yang sudah mereka dapatkan menjalani hukumannya.
Tapi juga di satu sisi lain.
Juga harus mempertimbangkan sisi kemanusiaan.
Dan keadilan dari keluarga maupun pihak-pihak yang dirugikan.
Selektif lah perkara pembunuhan remisinya.
Lebih selektif. Terima kasih buat waktunya.
Juga. Halo. Terima kasih.
Terima kasih banyak.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.